Memang calon wakil presiden nomor urut 2 Sandiaga Uno melakukan sejumlah persiapan khusus jelang debat perdana.
Beberapa waktu nanti akan kita lihat ya, termasuk persiapan yang disiapkan oleh Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono.
Ini mungkin Pak SBY dengan pengalamannya mungkin membantu meng-coaching Prabowo Sandi ya.
Mungkin ya, Sandiaga juga menambahkan porsi menjawab pertanyaan debat akan lebih banyak nantinya dijawab oleh pasangannya, yaitu Prabowo Subianto.
Bagi Bapak, persiapan yang prioritas dipersiapkan jelang debat perdana nanti, Pak, mungkin biasanya kan Bapak lari-lari atau bagaimana, Pak?
Ya, tentunya kalau dari segi persiapan fisik harus istirahat yang cukup, makan yang sehat-sehat, nutrisi yang baik, dan olahraga nggak boleh ketinggalan.
Sehingga nanti pas persiapan debat sendiri, karena tanggal 17 itu hari Kamis.
Kita dalam kondisi yang fit, cukup istirahatnya dan punya nutrisi yang insya Allah baik dan badannya segar.
Kebetulan juga hari Kamis itu biasanya hari puasa saya. Jadi.
Sejauh apa sih Pak peran Pak SBY? Beberapa kali kan Bapak sama Pak Prabowo juga menyambangi kediaman beliau dalam rentang waktu menuju debat ini.
Seberapa signifikan sih Pak peran Pak SBY dalam persiapan kali ini?
Terakhir kami tanggal 10 Januari.
Hari Kamis yang lalu datang dan berdiskusi panjang dengan Pak SBY.
Tentunya Pak SBY menyampaikan pengalamannya.
Pak SBY juga menyampaikan pandangan-pandangannya.
Dan masukan-masukan beliau ini ya sangat luar biasa bagi kami.
Pak SBY sangat memiliki wawasan yang sangat luas.
Dan pengalaman beliau menghadapi apa yang menjadi tuntutan masyarakat selama 10 tahun memerintah.
Dan mengartikulasikan dengan
Bahasa-bahasa yang sederhana dan pandangan-pandangan yang memberikan harapan kepada masyarakat itu yang kami dapatkan dalam sesi-sesi kami bersama Pak SBY.
Nanti kira-kira pembagiannya antara Bapak dan Pak Prabowo dalam debat seperti apa, Pak?
Ini sekarang lagi difinalisasi, tapi sesuai dengan beban dan harapan masyarakat.
Kami tentunya memberikan ruang yang lebih banyak untuk Pak Prabowo memberikan pandangan.
Apalagi ini berkaitan dengan hukum.
HAM, dan juga terorisme, dan topik-topik tentang korupsi.
Pak Prabowo memiliki pandangan yang sangat-sangat tegas untuk kita memerangi korupsi.
Bagaimana kita menegakkan hukum tidak tumpul ke atas, tajam ke bawah.
Bagaimana hukum itu tidak tebang pilih.
Tapi hukum itu harus ditegakkan seadil-adilnya dan supremasi hukum itu harus ada dengan pemerintahan yang kuat, dengan kepemimpinan yang tegas.
Semoga sesi debat nanti juga selain daripada memberikan pandangan juga entertaining ya.